Menyusul semburan debu vulkanik Gunung Bromo akibat erupsi.
Bandara Abdurrahman Saleh Malang terpaksa ditutup.
Penutupan ini membuat 7 penerbangan dibatalkan.
Dan ribuan penumpang di Bandara Juanda, Surabaya dialihkan melalui jalan darat.
Seribuan calon penumpang di Bandara Abdurrahman Saleh Malang terpaksa memendam kecewa.
Karena bandara itu ditutup.
Mereka meradang karena penutupan dilakukan tiba-tiba.
Meski demikian, mereka bisa mengerti bahwa penutupan ini karena kondisi darurat.
Akibat debu vulkanis Gunung Bromo yang memenuhi angkasa.
Ada 7 penerbangan tujuan Bali dan Jakarta yang terpaksa dibatalkan.
Sementara ada 3 penerbangan yang dialihkan keberangkatannya ke Bandara Juanda, Surabaya.
Penutupan Bandara Abdurrahman Saleh akan dilakukan sampai jam 9 pagi ini.
Jika kondisi angkasa masih dipenuhi debu vulkanis, penutupan akan diperpanjang lagi.
Hari ini tadi itu mulai jam 11 sampai besok jam pukul 9 pagi.
Bandara Abdi Saleh ditutup.
Karena aktivitas Gunung Bromo.
Untuk jadwal penerbangan sendiri terganggu atau gimana, Pak?
Penutupan Bandara Abdurrahman Saleh Malang juga berdampak pada jadwal penerbangan di Bandara Juanda, Surabaya.
Ratusan calon penumpang asal Jakarta tujuan Malang terpaksa dialihkan di Bandara Juanda.
Para penumpang kemudian diangkut ke Malang melalui darat dengan menggunakan bis pariwisata.
Para penumpang awalnya sempat bingung karena turun di Bandara Juanda.
Tetapi tidak beberapa lama.
Otoritas bandara mengumumkan pengalihan ini dan menyediakan beberapa bus untuk membawa penumpang ke Malang.
PT Angkasa Pura I Surabaya mencatat ada 7 penerbangan dari dan ke Malang.
Yang terpaksa dialihkan melalui Bandara Juanda, Surabaya.
Sementara itu sampai petang kemarin aktivitas Gunung Bromo di Probolinggo.
Asap pekat putih kelabu juga masih terus menyembur dari kawah Bromo.
Dan mengarah ke barat daya atau wilayah Malang.
Ketinggian asap juga cukup berbahaya bagi penerbangan.
Yaitu 1.200 meter dari bibir kawah.
Atau sekitar lebih dari 3.000 meter dari permukaan tanah.
Asap membawa material vulkanik berupa abu, air belerang, dan silika.
Seismograf menunjukkan gempa tremor masih terjadi dengan kisaran 1 sampai 5 mm.
Terkadang juga terdengar suara gemuruh dengan lontaran material.
Yang kembali jatuh ke dalam kawah.
Sampai sekarang status Gunung Bromo masih dalam level waspada.